Di Surabaya, mahasiswa Fakultas Agama Islam Universitas Muhammadiyah menggelar aksi teatrikal mengutuk agresi Israel ke Palestina.
Aksi ini mendesak PBB dan Organisasi Kerjasama Islam atau OKI menghentikan agresi militer Israel terhadap Palestina.